Dalam keterangan tertulis yang dibacakan di hadapan majelis hakim,
Penuntut umum menyatakan menolak semua pembelaan yang disampaikan terdakwa Joko Chandra.
Pada Senin 15 Maret lalu dan tetap pada tuntutan semula.
Yakni meminta majelis hakim menjatuhkan hukuman 4 tahun penjara.
Dan denda 100 juta rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Penuntut umum juga tetap menolak permintaan terdakwa menjadi justice kolaborator.
Karena dianggap sebagai pelaku utama, yaitu pihak pemberi suap.
Terdakwa sudah menjelaskan ke kami selaku penasihat hukum. Setelah saya dengarkan replik dari penuntut umum, kami akan mengajukan.
Duplik secara tertulis dan mohon untuk diberi waktu sampai hari Kamis tanggal 25 Maret ini. Sidang pada hari cukup diundur dan ditetapkan untuk.
Sidangkan kembali pada hari Kamis tanggal 25 Maret 2021 pada pukul 10.00 waktu Indonesia bagian Barat dengan acara untuk mendengarkan.
Sidang akan dilanjutkan dengan agenda duplik atau jawaban tertulis dari terdakwa.
Atas replik yang disampaikan penuntut umum yang akan digelar Kamis 25 Maret mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.